Tim penanganan hewan liar dari berbagai instansi Selasa siang mendatangi rumah penampungan anjing milik Hesti.
Di Desa Gunung Mulia, Kecamatan Tenjolaya, Bogor, Jawa Barat.
Dalam waktu satu pekan, petugas rencananya akan mengadopsi anjing dari lingkungan warga.
Kegaduhan di ruang lingkup Ketentraman. Nomor satu ketentraman, Pak.
Pertemuan sempat berjalan alot antara pihak pengelola penampungan anjing Hesti Sutisno dengan pihak kecamatan.
Dinas Peternakan, serta Kepala Desa dan TNI.
Pemilik penampungan anjing bersikukuh untuk mempertahankan anjing-anjingnya.
Nggak setuju, dari awal juga nggak setuju, saya nggak setuju.
Iyalah, saya nggak setuju lah.
Orang nggak ada penambahan.
Atau gimana, ini seharusnya ada etika, maksudnya jalan keluar yang gimana.
Yang 27 ekor itu?
Mau diambil apa gimana?
Enggak, saya nggak akan serahkan ke siapa pun. Yang pasti ada warga yang akan nampung.
Namun untuk menghindari kegaduhan di lingkungan, tim evakuasi akhirnya sepakat dengan pihak penampungan.
Evakuasi anjing akan dilakukan secara bertahap setelah anjing-anjing dalam penampungan tersebut didata.
Siap untuk merelokasi tahap awal sekitar 27 dulu.
Tapi barusan saya konfirmasi dengan Bu Esti, ternyata pemilik asal anjing-anjing ini juga sebagian mau ngambil lagi.
Nah, coba kita data dulu, jangan sampai tumpang tindih, jangan sampai simpang siur.
Sebelumnya, keberadaan penampungan anjing milik Hesti ini memantik penolakan warga.
Warga resah dengan suara bising dari puluhan anjing.
Bahkan hampir setahun belakangan, desa ini mendapat julukan Kampung.
Namun pemilik penampungan berdalih lokasi penampungan 70 anjing liar jauh dari permukiman.
Ia bahkan membuat pembuangan kotoran yang layak uji di lahan seluas 1 hektar tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.